Janji, janji ye. Dak boleh nyenyes, dak boleh ngadu-ngadu omongan. Ye, janji. Ye.
Sebuah video diduga penganiayaan dan penghinaan anak-anak asuh.
Yang dilakukan oleh pihak pengurus di sebuah panti asuhan di Palembang, Sumatera Selatan.
Senin kemarin, MH, 51 tahun, pemilik panti asuhan Fisabilillah Al-Amin.
Di Jalan Mangkubumi, Palembang akhirnya resmi ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik Satres Polrestabes Palembang.
Dari hasil pemeriksaan di Rumah Sakit Bhayangkara Palembang, MH diketahui merupakan pengidap HIV/AIDS.
Penetapan status tersangka terhadap MH ini dilakukan setelah penyidik memeriksa 24 saksi.
Diketahui aksi kekerasan yang dilakukan oleh MH terhadap anak asuhnya telah berlangsung sejak 2022 hingga 2022.
MH beralasan hal itu dilakukan sebagai proses pembinaan terhadap anak asuhnya lantaran telah melakukan kesalahan.
Perlakuan kekerasan ini dilakukan baik secara verbal maupun nonverbal. Untuk verbal sendiri dilakukan oleh pelaku dengan memarah-marahi, kemudian juga melakukan kekerasan nonverbal, kekerasan fisik, yaitu melakukan dengan menampar, memukul, terutama yang baru-baru ini dilakukan kepada.
Sebelumnya, video seorang pria yang diduga pengurus panti menghina dan menganiaya sejumlah anak-anak panti asuhan beredar viral di media sosial.
Berdasarkan informasi yang dihimpun, kejadian tersebut diduga terjadi antara 1 atau 2 minggu yang lalu.
Mengetahui kabar ini, Sabtu malam sejumlah warga mendatangi panti asuhan Fisabilillah Al-Amin.
Di kawasan Jalan Mangkubumi, Palembang hendak menghakimi pelaku.
Polisi pun bergerak mengamankan MH dari amukan massa, sementara anak-anak asuhnya kini dalam perlindungan polisi.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera Selatan.